Mengapa kau ingin menghabisi saudaramu sendiri?
Saudara sendiri, apa maksudnya?
Aku bukan saudaranya.
Mengapa dia menyebutku seperti itu?
Jangan lengah, Raden.
Dia hanya menipumu.
Aku bukan saudara.
Prabu.
aku bukan saudaramu
Kau
Aku
Kian Guntur Sukma.
Kenapa Raden harus marah?
Kau pun masih menyalahkan diriku, Prasini.
Bahkan di saat aku menolong ibunda.
Aku pun masih salah.
Tidak ada yang salah dengan cinta.
Tapi tidak untuk saat ini, Prahasini.
Seharusnya Raiku Rara Santang.
Lebih memikirkan tentang keluarganya.
Bukan tentang cinta.
Cinta bisa datang kapan saja.
Dan dalam situasi apa saja.
Tapi tidak dengan diriku.
Mungkin memang Raden tidak pernah punya cinta.
Ajian Guntur Sukma.
Sekarang rasakan ini.
Ajian pelebur raga.
Hidup Bapak Yoming!
Sekarang kau bawa rajamu dan senopatimu pulang.

Prasini.
Ingin ke mana? Apa pedulimu, Raden? Sebenarnya.
Jadi padamu sampai gurumu tega.
Aku tidak mengenali orang ini.
Aku menyukai seorang gadis. Tapi guruku tidak.
Membolehkanku untuk jatuh cinta padanya.
Aku tidak tahu alasannya. Setahu
Guruku tidak menikah. Paman, kau sungguh sangat sakti. Aku mohon Paman.
Maafkan aku. Aku tidak memiliki.
Murid. Paman, aku mohon paman, aku mempunyai seorang ibu.
Jaga. Aku mohon jadikanlah aku sebagai muridmu, Paman.
Jika demikian, kenapa kau menolong?
Kenapa kau tidak biarkan